Ada sebuah helikopter milik TNI Angkatan Darat yang dilaporkan jatuh di Poso, Sulawesi Tengah.
Menurut laporan dari saksi mata, heli bertolak dari desa Watu Tau, Kecamatan Lore Utara menuju Poso.
Namun sekitar pukul 17.55 waktu Indonesia Tengah, heli jatuh di kebun milik Arsad di Dusun Patiro Bajo.
Kelurahan Kasiguncu, Kecamatan Poso Pesisir di Kabupaten Poso.
Heli yang naas ditumpangi oleh 12 orang, namun kondisi para korban belum diketahui.